Rupiah pada perdagangan Senin kemarin semakin melemah sekitar pukul 15.10 waktu Indonesia Barat.
Rupiah berada di kisaran 15.299 terhadap dolar Amerika Serikat.
Dilansir Detik Finance, rupiah pada perdagangan Senin sore bergerak di level 15.185 hingga 15.299 atau hampir menyentuh level 15.300.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan rupiah akan terus bergerak seiring dengan langkah The Fed.
Yang akan menaikkan suku bunga beberapa kali hingga tahun depan.
Selain itu, pelemahan rupiah juga dipicu oleh data perekonomian Amerika Serikat yang membaik.
Seperti kenaikan imbal balik atau yield obligasi 10 tahun sebesar
3,4%.